Peristiwa kebakaran kembali terjadi di Kecamatan Matraman, Jakarta Timur.
Setelah kebakaran yang menewaskan 10 orang di Jalan Pisangan Baru pada Kamis pagi, pada Jumat siang hari ini.
Kebakaran terjadi di Jalan Gugus Depan, Matraman, Jakarta Timur, Jumat 26 Maret 2021.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, namun diduga api berasal dari korsleting listrik di salah satu rumah warga.
Sekitar 10 rumah yang berada di kawasan padat penduduk di Jalan Gugus Depan, Matraman, Jakarta Timur.
Hangus dilalap api, sejumlah warga panik dan berusaha memadamkan api dengan alat seadanya.
Menurut Kasi Ops Damkar, tim pemadam kebakaran kesulitan masuk ke lokasi.
Akibatnya api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah 21 unit mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini dan kini kasusnya ditangani Polsek Matraman, Jakarta Timur.
Upaya agar segera padam karena di bagian tengah ini banyak bangunan-bangunan yang mudah terbakar. Mudah-mudahan dalam hitungan

bangunan bangunan yang sudah terbakar sejumlah jalan sejumlah sepuluh sampai tiga puluh unit dapat kita tuntaskan
Kita kejar Grand Menteng, ternyata harus masuk Tegalan.
Dan ada akses lagi dari Jalan Pramuka, alhamdulillah. Jalan ini cukup sempit karena ada parkir-parkir mobil juga.
Jadi kita tetap berupaya untuk segera pemadaman.
Bang, ada korban jiwa nggak, Bang? Dan berapa pemadam yang dikerahkan?
Untuk korban jiwa alhamdulillah nihil ya.